Sehingga titik api yang tadi kita memicu ledakan sudah berhasil kita padamkan.
Tadi kita sudah melakukan langkah-langkah penanganan untuk pemadaman titik api.
Dari gudang nomor 6 Gudmurah Paldam Jaya Jakarta, dan pukul 03.45 tadi.
Dapat kita pastikan titik api sudah berhasil dipadamkan.
Namun hingga saat ini masih kita lakukan pendinginan untuk mengantisipasi.
Kemungkinan adanya panas-panas lain yang mungkin berdampak pada hal yang tidak kita inginkan.
Dan kita masih melakukan investigasi di sekitar.
Lokasi hingga saat ini dan mungkin besok pagi juga untuk melakukan penyisiran dan pembersihan.
Sisa-sisa material yang terlempar dari gudang munisi tersebut.
Dan alhamdulillah tadi bantuan dari Dinas Pemadam Kebakaran DKI.
Bergabung dengan Dinas Kebakaran Kabupaten Bogor dan Bekasi.
Kita berhasil memadamkan semuanya.
Dan kami berterima kasih kepada Pemda DKI dan Pemda Jawa Barat.
Untuk melakukan penanganan-penanganan yang dibutuhkan.
Sehingga titik api yang tadi kita memicu ledakan sudah berhasil kita padamkan.
Dan kami juga menghimbau kepada seluruh masyarakat yang di sekitar lokasi ini.
Untuk tenang dan tidak perlu khawatir lagi.
Karena kita nilai dampaknya ini sudah tidak akan menimbulkan ledakan lagi.
Tapi kami masih juga memerintahkan para aparat kami.
Menginstruksikan dari aparat teritorial Kodam Jaya dan Kodam 3 Siliwangi.
Untuk apabila nanti ada mungkin kelongsong atau pemusi yang terlempar dari ini.
Tapi sejauh ini semua dampak yang terjadi.
Kelongsong yang mungkin tadi mungkin banyak di media terlempar ke ini.
Namun untuk itu kami tetap akan melakukan penyisiran.
Dan aparat kita masih bekerja sampai dengan besok pagi.
Untuk melakukan penyisiran dan pembersihan.
Mungkin itu penyampaian awal dari kami.
Kami mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada seluruh unsur terkait.
Yang telah membantu kami untuk melakukan pemadaman.
Gudang amunisi nomor 6 Murah Kodam Jaya Jakarta ini.
Jenderal, untuk ada kan masih ada beberapa orang yang diungsikan gitu ya.
Sekitar perumahan kota wisata itu.
Yang sebenarnya tidak titik pengungsian.
Tetapi ada antisipasi dari Pak Camat dan Pak Lurah.
Untuk merelokasi warga yang dekat dengan titik api ini.
Yaitu di Kelurahan Ciangsana tadi.
Di dua titik, di masjid dan di kantor kelurahan.
Nah, itu dia dievakuasi untuk
Sebagian besar sudah kembali ke tempat keluarga masing-masing.
Sehingga titik pengungsian tadi diantisipasi saja oleh aparat dari.
Pemerintah daerah, khususnya Kabupaten Bogor.
Desa Ciangsana untuk relokasi warga yang kemungkinan akan terdampak oleh.
Dan untuk pemadaman berapa jam dilakukan?
Pemadaman tadi dilakukan dari 27 unit.
Pemadam kebakaran gabungan DKI dan.
Hanya dari Jakarta yang bisa masuk sampai ke titik api karena.
Tadi dari mulai jam 1 mungkin sampai dengan jam 3.
45 tadi. Pak, izin, ada kerugian material dari ledakan di
Kami tadi sudah meminta Dandim Kabupaten Bogor dan Kabupaten Bekasi untuk
Mendata apabila ada kerusakan rumah.
Dan mungkin besok pagi baru kita pastikan ada dampak apa yang terjadi di rumah-rumah penduduk di sekitar ini.
Indra, ini mengingat radius ledakan.
Tinggi 1 km. Itu kenapa ternyata hanya gudang 6 yang dapat meledak?
Nah, kami sampaikan dari awal tadi kan bahwa sistem pengundangan kita sudah sangat baik.
Sehingga ketika gudang 6 meledak, gudang 5, 7 itu tidak kena karena ada tanggul yang.
Sehingga dampak ini yang keluar ke arah pemukiman adalah dari pintu yang pintu masuknya saja.
Hanya melakukan pendinginan di gudang 5 dan gudang 7 tadinya.
Alhamdulillah tidak ada korban jiwa sampai dengan saat ini.
Kalau pemukiman warga, Pak, ada yang terdampak nggak? Tadi saya sampaikan.
Ada beberapa laporan, tapi jumlahnya belum kita pastikan berapa.
Ada yang atapnya bocor dan ada beberapa yang mungkin kacanya pecah atau apa.
Kami sedang inventarisir oleh aparat teritorial di lapangan.
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.